Ya, untuk mengetahui kondisi terkini di sekitar kawasan Jalan Thamrin sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Dika, good morning Dika, bagaimana kondisi Thamrin pagi ini? Apakah masih ada aksi massa di sana?
Ya, selamat pagi Hanum dan juga Prabu. Saat ini situasi di kawasan Thamrin, Jakarta Pusat, tepatnya di depan gedung Bawaslu sudah tampak kondusif.
Fokus yang saat ini tengah dilakukan adalah pembersihan dari sisa-sisa aksi unjuk rasa malam hari tadi yang berujung pada bentrokan yang baru selesai pada pukul 6 pagi tadi dengan polisi melakukan pemukulan massa atau memukul mundur massa ke arah Tanah Abang.
Dan saat ini sepertinya bisa Anda saksikan ratusan petugas dari Dinas Lingkungan Hidup Pemprov DKI Jakarta tengah melakukan pembersihan di area Tamrin ini.
Dibantu juga oleh petugas dari Dinas Pemadam Kebakaran. Dan saya juga melihat saat ini aktivitas dari warga atau karyawan-karyawan yang bekerja di sekitar kawasan Sudirman Thamrin juga sudah mulai tampak datang.
Meskipun saya masih belum bisa memastikan apakah aktivitas perekonomian seperti di kawasan pusat pertokoan Sarinah akan mulai dibuka.
Seperti sebelumnya, karena kalau kita melihat kemarin pada tanggal 22 Mei.
Aktivitas pertokoan di pusat pertokoan Sarinah ditutup dan tidak ada satupun toko yang dibuka.
Dan saat ini juga bisa saya sampaikan bahwa aparat kepolisian masih terus melakukan penjagaan.
Tampaknya ada pengaplusan atau penambahan atau penggantian dari aparat kepolisian yang berjaga dari yang sejak bertugas sejak hari kemarin.
Sejak siang sampai pada pagi hari tadi, dan saat ini sudah tampak ada petugas-petugas yang juga baru datang.
Ataupun juga untuk siap mengamankan jalannya.
Aksi yang masih belum bisa dipastikan apakah juga akan kembali berlangsung pada hari ini.
Sekali lagi bisa Anda saksikan saat ini fokus yang tengah dilakukan di kawasan Tamrin.
Tepatnya di depan Bawaslu, adalah melakukan pembersihan dari sisa-sisa bentrok yang kita tahu menyisakan banyak sekali dampak kerusakan.
Saya melihat salah satu pos polisi di kawasan Tamrin ini rusak di amuk massa.
Belum lagi satu pos polisi di perempatan Agus Salim.
Atau di Jalan Sabang.
Lalu sejumlah kendaraan baik motor ataupun juga mobil, saya melihat ada lebih dari 10 motor yang tampak rusak dan dibiarkan begitu saja oleh pemiliknya atau ditinggalkan begitu saja.
Dan tadi juga saya melihat ada 2 sampai 3 mobil yang rusak, termasuk satu truk dari pihak kepolisian pun tampak pecah di kaca bagian depannya.
Dan kemudian dibawa dengan menggunakan mobil derek.
Dan serpihan-serpihan kaca ataupun juga batu-batu tadi masih tampak sangat banyak.
Ke kawasan Menteng, baik di kawasan Agus Salim ataupun juga di Wahid Hasyim.
Satu dampak lainnya dari bentrokan tadi malam juga adalah terbakarnya salah satu dinding di gedung Bawaslu, yaitu di bagian samping di
Kami mengonfirmasi dari anggota Bawaslu Rahmat Bagja yang menyampaikan bahwa tidak ada kerusakan yang berarti.
Dari kebakaran yang diduga diakibatkan oleh lemparan bom molotov pada pukul 2 dini hari tadi.
Dan Bawaslu juga memastikan dokumen-dokumen.
Penyelenggaraan pemilu ataupun juga pengawasan dari pemilihan umum.
Baik capres, cawapres ataupun juga untuk pemilihan anggota legislatif.
Tidak ada yang rusak dan bisa dipastikan tidak terganggu aktivitasnya.
Baik pada malam hari tadi ataupun juga pada hari ini.
Untuk pengamanan sendiri Prabu dan juga Hanum,
Ribu anggota atau personel kepolisian disiagakan di sejumlah titik.
Baik di Bawaslu, di KPU, di Istana Negara, ataupun juga di titik-titik lain yang merupakan obyek vital.
Termasuk juga di titik-titik.
Yang berpotensi terjadi kerusuhan seperti di kawasan Petamburan, Tanah Abang, dan juga di kawasan Slipi.
Dan kita masih akan terus menunggu seperti apa hasil penyelidikan dari pihak kepolisian setelah melakukan penangkapan terhadap ratusan orang yang diduga terlibat dalam bentrokan.
Dan beberapa di antaranya diduga juga sebagai provokator dari bentrokan yang terjadi 2 hari terakhir ini.
Dan kita terus menunggu siapa sebenarnya aktor intelektual dari aksi atau bentrokan yang terjadi lagi.
Lagi dan juga tentu kita juga masih menunggu seperti apa hasil identifikasi terhadap 6 korban yang dikonfirmasi tewas pada tanggal 21 hingga 22 Mei pagi ataupun juga dini hari kemarin.
Ya, Mahardika, terima kasih atas laporan Anda di sekitar Jalan Thamrin ya.
Yang artinya bahwa di situ kita melihat sepertinya akan sudah mulai dibersihkan semua jalanan dari sisa kemarin.
Dan semoga saja aktivitas bisnis dan juga perkantoran bisa segera dimulai ya atau dibuka seperti biasa.